Hujannya sangat ekstrim karena hujan ekstrim itu 150 mm.
Hujan ekstrim itu 150 mm. Yang di sini sudah 238 mm.
Tapi tadi malam yang lebar itu yang jebol 16 meter.
Tadi malam jam 1 sudah tertutup, selesai dikerjakan.
Selama 4 hari berturut-turut, siang malam.
Dan kita harapkan yang kedua, awan di atas juga telah dilakukan TMC.
Sehingga bisa digeser ke arah laut.
Ini juga akan sangat mengurangi hujan yang ada di Kabupaten Demak dan sekitarnya.
Dan yang ketiga juga yang berkaitan dengan yang sudah.
Ini sudah turun dari 2 meter.
Saya tadi mendapatkan laporan hampir semuanya sudah setengah meter, 50.
Tetapi apa pun itu tetap mengganggu aktivitas warga.
Sehingga yang ketiga nanti akan kita lakukan pemompaan.
Pemompaan. Ya. Bapak terkait.
Semua waduk, semua sungai itu problemnya selalu.
Karena juga tidak dihambat di hulunya, tanaman-tanaman yang banyak, banyak yang ditebang.
Kalau nggak terjadi banjir bandang ya banjir.
Salah satunya pembalakan alih fungsi lahan seperti itu yang menyebabkan kejadian.
Dan ini tidak di negara kita.
Semua problem itu berasal dari Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,